Terkait lokasi ditemukannya mayat Cai Changpan dengan kondisi tewas akibat gantung diri di sebuah gudang pengolahan ban bekas didatangi warga sekitar pada Minggu siang.
Meski telah diberikan garis polisi, warga mulai mendatangi lokasi tewasnya buronan Lapas Tangerang yang berada di kawasan hutan di Jasinga, Kabupaten Bogor.
Sejumlah warga mengaku tidak mengenal Chang Chaipan, terpidana mati dalam kasus narkoba tersebut.
Di lokasi, beberapa anggota kepolisian tetap berjaga dan terlihat juga sebuah mobil ambulans.
Sebelumnya, Chai Changpan ditemukan tewas dengan kondisi tergantung, diduga akibat bunuh diri.
Penemuan tersebut sekaligus mengakhiri pencarian polisi yang hampir sebulan ini mencari keberadaannya.
Tapi udah lama ini tambal ban, tapi nggak tahu bahwa itu punya dia itu. Tapi informasinya Pak, ini milik dia apa gimana? Ya dengar dari masyarakat mah, saya kurang tahu ya. Dari masyarakat katanya punya dia.